Polda Metro Jaya menyebut penganiayaan terhadap David Ozora yang dilakukan oleh Mario Dandy bukanlah perkelahian.
Penganiayaan ini disebut direncanakan secara matang.
Bagaimana akhirnya polisi bisa menyimpulkan hal ini, apa dampaknya terhadap perkembangan kasus ini?
Kita berbincang dengan narasumber yang bergabung secara virtual, Profesor Hibnu Nugroho, Guru Besar Hukum Pidana Universitas Sudirman.
Prof Hipnu, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih Prof sudah bergabung malam hari ini. Prof, kita lihat perkembangan kasus ini cukup signifikan.
Polisi menaikkan mengganti pasal yang menjerat para pelaku. Unsur perencanaan itu seperti apa, Prof?
Ya, unsur perencanaan kita kembali pada doktrin.
Artinya bahwa si David itu, maaf David Mario.
Mario itu sudah punya.
Persiapan bahwa akan melakukan suatu tindak pidana. Jadi ada jeda waktu untuk berbuat atau tidak berbuat.
Karena dari hasil rekonstruksi kemarin dan hasil digital forensiknya itu ternyata sudah ada komunikasi komunikasi dengan tanda petik AG.
Ada suatu tanda petik ya istilahnya Mbak Putri, provokasi kepada Mario untuk ada suatu tindakan.
Jadi ini suatu yang sangat.
Sempurna sekali ketika dipasalkan dengan perencanaan, yaitu pasal.
355. Ini suatu yang beda dengan kasus yang dulu.
Ini sudah jelas sekali karena mungkin anak-anak ya.
Jadi bukan persiapan, secara tidak langsung apa yang dilakukan yang kemudian kita konstruksikan dalam suatu hukum itu masuk perencanaan.
Itu suatu yang luar biasa ini, Pak.
Prof Hipnu, tapi dari kuasa hukum Shane atau teman Mario yang terlibat di kasus ini mengatakan
Sebenarnya Shane tidak mengikuti perencanaan itu, hanya mengikuti keinginan Mario.
Anda apakah melihat ada relasi kuasa juga di sini?
Karena takut kepada Mario itu?
Kalau dilihat relasi kuasa ya kan tampaknya Mario itu orangnya kuat.
Dan dari hasil pemeriksaan pun terlihat bahwa apa yang disampaikan pun tidak takut adanya suatu kematian.
Artinya apa yang disampaikan ini ada korelasi dengan Shane yang mau tidak mau Shane mengikuti apa yang dilakukan oleh Mario.
Ini kan namanya bicara suatu konstruksi perkara itu kan tidak satu tambah satu.
Tapi suatu persepsi, suatu pemikiran yang lebih luas yang dikonstruksikan dengan perbuatan sebelumnya.
Sehingga terjadilah adanya suatu kesepakatan bersama, ada kebersamaan yang mungkin pasal 56 membantu Mario.
Untuk melakukan suatu tindak pidana.
Dan tindak pidana ini kalau kita lihatkan itu.
Ya, sayangnya ada kendala komunikasi kami dengan Prof. Hipnu Nugroho.
Dan kami sudah tersambung kembali dengan Prof. Hibnu Nugroho,
Guru Besar Hukum Pidana Universitas Sudirman.
Prof Hipnu, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Ya, terima kasih sudah bergabung kembali, Prof.
Itu agak sedikit kompleks karena melibatkan anak di sini.
Statusnya juga sudah dinaikkan, AG menjadi anak yang berkonflik dengan hukum.
Bagaimana sebaiknya publik kemudian juga para penegak hukum betul-betul menempatkan penanganan ini secara proporsional.
Sesuai dengan undang-undang, Prof.
Ya, ada dua kompetensi, Mbak Putri.
Kompetensi yang pertama adalah bahwa Mario dan Seni.
Itu adalah sudah dewasa.
Sehingga ini betul-betul bisa dilakukan dengan peradilan umum.
Karena umurnya adalah di atas 8 tahun.
Tapi terhadap Agnes.
Agnes ini baru 15 tahun.
Kompetensinya adalah pada peradilan anak.
Sehingga dalam peradilan anak ini.
Kita harus mencerminkan hati-hati sekali.
Bagaimana ketika menyelesaikan kasus tersebut tidak menjadikan trauma.
Tidak menjadikan suatu beban psikis.
Karena spirit dalam undang-undang peradilan anak.
Itu adalah mendudukkan anak itu.
Tanda petik sebagai malaikat kecil gitu, Mbak.
Sehingga betul-betul tidak bersalah.
Tapi mampu memberikan suatu informasi.
Karena dalam ilmu hukum itu.
Siapa pun tidak kenal anak atau tidak anak.
Harus bertanggung jawab atas perbuatan yang dilakukan.
Itu Mbak Putri.
Oleh karena itu PR bagi kita semua.
Untuk meletakkan bagaimana Agnes ini sebagai anak yang berkonflik hukum.
Tapi betul-betul meletakkan sebagai anak.
Dengan spirit pengungkapan perkara.
Tidak boleh terabaikan sedikit pun dalam perkara yang bersangkutan.
Karena ini ya begitu Mbak Putri.
Ya, jadi tetap konstruksi hukumnya tetap ditunjukkan.
Sekalipun ada status anak di sini gitu ya, Prof ya, kurang lebih ya?
Inilah yang menjadikan PR Mbak Putri.
Karena pengalaman pengalaman yang lalu.
Kalau kita melihat penyelesaian anak itu.
Penyidiknya agak sedikit juga gamang.
Penuntut umum juga gampang.
Hakimnya apalagi.
Ini yang menjadikan problem.
Oleh karena itu sejak awal.
Harus diletakkan apakah betul statusnya anak.
Bagaimana penyelesaiannya? Apakah perlu didiversi atau tidak?
Itu apabila kejahatannya di.
Diversi itu adalah pengalihan.
Jadi yang harusnya di dalam peradilan anak.
Diselesaikan dengan penyelesaian kekeluargaan.
Itu loh, Pak.
Jadi kalau teorinya itu berbasis pada mediasi penal.
Ada suatu perbuatan tapi diselesaikan kekeluargaan.
Karena ini masih anak.
Ancamannya adalah ketika dalam undang-undang anak itu.
Di bawah 7 tahun.
Pertanyaannya, Agnes ini adalah diancam di atas 7 tahun.
Ini yang jadi problem.
Sehingga peradilannya harus peradilan yang cukup masuk peradilan anak.
Apalagi tadi Pak Mahfud mengatakan 354, 355, 354 itu 50 tahun, Mbak.
Apalagi kalau kaitannya ikut perencanaan, itu sudah 15 tahun, 12 tahun.
Iya, 12 tahun ya.
Ancamannya bagi.
Iya, gitu Mbak Putri. Iya, baik.
Prof Ibnu, kalau misalnya sekarang dilihat dari perjalanan kasus ini,
Apa kira-kira menurut Prof Hipnu yang betul-betul harus diwaspadai?
Atau betul-betul di apa ya?
Betul-betul diperhatikan oleh para penegak hukum yang menangani kasus ini.
Terutama penuntut hukum ya.
Terutama jaksa penuntut umum.
Supaya bisa betul-betul mengonstruksikan kasus ini secara utuh.
Ya, ini Mbak, memang ini suatu permasalahan tersendiri.
Jadi hikmah dari kasus ini harus betul-betul bagian dari pembelajaran seluruh bangsa Indonesia.
Bahwa sebagai orang tua.
Harus betul-betul memonitor anaknya.
Apakah anaknya itu bermain dengan baik atau tidak.
Karena konsekuensi dari kejahatan ini, Mbak.
Ini bukan lagi kejahatan tanda petik anak, Mbak.
Umurnya itu anak, Mbak Budi.
Tapi kejahatan sudah luar biasa sadisnya.
Ini saya kira sebagai keprihatinan kita semua.
Sebagai orang tua, sebagai masyarakat.
Kenapa anak kok sampai seperti itu?
Kalau kejahatan-kejahatan anak biasa.
Ini kejahatan orang dewasa.
Kejahatan bukan anak.
Sampai perencanaan penganiayaan pun juga tanpa ampun.
Oleh karena itu saya kira penegak hukum harus betul betul mengambil langkah yang tepat.
Sebagai bentuk deterrent bahwa tidak terjadi ke depan anak yang seperti ini.
Kalau sampai terjadi ini bagaimana nasib bangsa Indonesia?
Bagaimana generasi muda?
Apakah salah lingkungannya, keluarganya, ataukah kelompoknya.
Ini yang jadi masalah.
Sehingga deteren dari suatu pidana yang dijatuhkan itu betul-betul memberikan aspek pencegahan kepada anak-anak yang lain.
Untuk tidak melakukan tindakan yang serupa.
Prof Ibnu, terima kasih malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia, Prof.
Terima kasih, Mbak.